Mudik menjadi tradisi yang selalu ditunggu-tunggu oleh para perantau, terutama saat Lebaran tiba.
Tapi ternyata tidak hanya di Indonesia saja yang memiliki tradisi mudik.
Di negara lain pun juga memiliki tradisi yang sama.
Dan berikut ini di antaranya.
India menjadi salah satu negara yang memiliki perayaan hari besar agama yang meriah.
Di antaranya adalah saat merayakan Festival of Lights alias Diwali.
Ribuan orang berbondong-bondong pulang ke kampung halaman mereka.
Bahkan pemandangannya lebih heboh dibandingkan di Indonesia.
Dan kereta api menjadi transportasi pilihan utama.
Negara tetangga India, Bangladesh juga tak jauh berbeda.
Beberapa hari jelang Lebaran, negara dengan mayoritas penduduk beragama Islam ini sudah memenuhi jalanan.
Terminal, dan juga stasiun kereta api.
Namun, kereta api menjadi transportasi favorit mereka.
Hal ini untuk menghindari jalanan yang rusak dan juga kemacetan.
Negara dengan jumlah penduduk hingga 1 miliar jiwa Tiongkok juga memiliki tradisi mudik.
Biasanya tradisi pulang ke kampung halaman ini terjadi saat Tahun Baru Cina atau Imlek.
Amerika Serikat pun mempunyai tradisi mudik.
Biasanya dilakukan pada hari Thanksgiving.
Perayaan ini biasanya berlangsung setiap hari Kamis keempat di bulan November.
Saat Thanksgiving, warga Amerika Serikat berkesempatan untuk pulang berkumpul bersama keluarga.
Dan merayakan pesta serta berdoa bersama di musim dingin.